Berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 64 Tahun 2020.
Pemerintah menaikkan iuran peserta BPJS Kesehatan Mandiri.
Atau pekerja bukan penerima upah.
Jika semula iuran peserta mandiri kelas 1 dari Rp80.000 menjadi Rp150.000.
Untuk kelas 2 dari Rp51.000 menjadi Rp100.000.
Sementara peserta mandiri kelas 3 masih bisa menikmati tarif lama.
Yaitu Rp25.500 karena ada subsidi dari pemerintah hingga 1 Januari 2021.
Banyak masyarakat yang mengeluh atas kebijakan ini.
Karena dilakukan saat masa pandemi COVID-19.
Karena keadaan gini sekarang lagi nggak kerja gitu.
Nggak kerja, penghasilan nggak ada.
Ya, mesti ni lagi ya.
Turun aja, harga normal aja gitu ya.
Hal senada diungkap Bupati Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kenaikan tarif BPJS di saat pandemi COVID-19 dianggap tidak bijak.
Di tengah-tengah kesulitan masyarakat hari ini.
Karena kondisinya pemerintah sekarang banyak realokasi.
Kepada penanganan penanggulangan COVID.
Tidak bijak sama sekali.
BPJS dinaikkan pada tahun ini di tengah kita sedang menghadapi corona.
Di Surabaya, imbas dari kebijakan kenaikan tarif BPJS ini.
Dinilai tidak terlalu signifikan.
Imbas dari tadi perubahan Perpres 64 ini relatif nggak terlalu besar lah ya.
Karena masyarakat juga tadi rasanya memang yang memilih haknya kelas 1.
Kelas 2 tentunya orang yang mampu lah, menengah ke atas.
Sehingga nggak banyak kalau kita lihat yang fenomena.
Berbeda dengan yang sebelumnya ya.
Melalui Perpres nomor 75 tahun 2019.
Namun keputusan ini.
Dibatalkan Mahkamah Agung.